Vaksinasi mandiri tampaknya sudah diberikan oleh Presiden Jokowi.
Namun sejumlah pakar justru tidak setuju dengan vaksin mandiri.
Mengapa demikian? Seperti apa regulasi vaksinasi mandiri yang akan ditetapkan?
Mari kita akan diskusikan terkait dengan vaksinasi mandiri pada malam hari ini.
Bersama dengan tiga narasumber, ada Bu Siti Nadia Tarmizi, Direktur P2PML Kemenkes yang juga juru bicara vaksin.
Ada Ibu Sinta Wijaya Kamdani, Wakil Ketua Umum Kadin.
Dan juga ada Pak Haryadi Wibisono, Ketua Umum Perhimpunan Ahli Epidemiolog Indonesia.
Selamat malam Bapak Ibu.
Selamat malam, Mas Reinhardt. Selamat malam.
Bu Nadia sudah tersambung, Bu, halo.
Baik, kita masih menunggu bergabungnya Bu Nadia. Halo Bu Nadia.
Oke, Bu Nadia, saya akan langsung ke Ibu Nadia terlebih dahulu.
Sambil kemudian kita menunggu.
Visual gambarnya.
Jadi Bu Nadia, ini kan tampaknya Presiden sudah memberikan lampu hijau akan ada vaksinasi mandiri.
Bahkan di akhir Maret ataupun di akhir Februari atau mungkin di awal Maret kabarnya demikian.
Artinya ini hitung hitungannya, pertimbangannya sudah jelas ya Bu.
Bahwa nantinya sudah akan diperbolehkan soal vaksinasi mandiri ini.
Jadi artinya memang vaksin gotong royong ya kita sebutnya ini adalah memang.
Ada usulan dari dunia usaha untuk membantu pemerintah dalam hal ini mempercepat proses pelaksanaan vaksinasi.
Dan tentunya kalau ini sudah keputusan dan arahan tentunya dari Bapak Presiden.
Tentu kami akan segera menindaklanjutinya.
Walaupun sebenarnya kita sudah mulai ya untuk kemarin pada saat diskusi awal.
Bahwa usulan ini sudah disampaikan oleh kalangan dunia usaha.
Nah, ini menindaklanjutinya dalam bentuk apa, Ibu?
Nadia, apakah nanti akan dikaji lagi kemungkinannya?
Atau akan segera dibuat regulasinya atau bagaimana?
Ya, tentunya kita saat ini dalam proses untuk berkonsultasi dengan berbagai pihak ya.
Dan tentunya ini juga yang nanti dari hasil konsultasi ini akan dilaporkan Bapak Menteri Kesehatan tentunya.
Nah, nanti dari hasil konsultasi ini baru kita akan lihat apakah nanti regulasi terkait vaksin gotong royong ini.
Bisa segera.
Oke, baik, saya ke Pak Haryadi.
Pak Haryadi, ini kan tampaknya dari, kalau saya lihat dari beberapa pernyataan para epidemiolog dan juga pakar,
Agak-agak kontra dengan vaksin mandiri.
Apa penyebabnya, Pak Haryadi?
Ya, pertama kita mesti memahami atau ada kesamaan persepsi mengenai definisi mandiri itu apa.
Karena ini ada bisa terjadi perbedaan pendapat.
Kalau pengertiannya adalah dalam rangka pengadaannya.
Tadi disebut oleh Ibu Nadia pengadaannya gotong royong.
Dengan catatan konsumen dalam ini rakyat itu tetap akan menerima gratis.
Ini yang pertama.
Karena jangan sampai dikira mandiri itu berarti rakyat mesti bayar.
Berarti beli sendiri begitu ya?
Nah, tapi yang dibelikan, istilahnya bukan beli sendiri.
Kalau beli sendiri itu kan berarti saya mesti bayar.
Tapi kalau dibelikan, pertanyaannya siapa yang membelikan?
Nah, bisa.
Dibelikan oleh pemerintah.
Bisa juga bergotong royong, ada yang memberikan bersama dengan pemerintah.
Namun persoalannya adalah bagaimana pemerintah menjamin kualitas vaksin yang dibeli oleh pihak non pemerintah tadi.
Memenuhi syarat-syarat yang telah ditentukan oleh pemerintah.
Dari segi keamanannya, dari segi manfaatnya, dan lain sebagainya.
Nah, sekarang yang sering terjadi adalah tadi kita mesti jelas dulu.
Yang dimaksud mandiri itu pengadaannya.
Tapi kita juga harus tahu sekarang ini di dunia sedang berebut vaksin.
Jadi bukan soal punya duit untuk beli atau tidak.
Tapi barangnya ya.
Barang yang dibeli itu ada atau tidak.
Nah, dan kini ini sudah terjadi perebutan antar negara.
Saya mendengar pemerintah sudah berhasil bisa melakukan memastikan bahwa dosis 400.
Sekian juta itu bisa terpenuhi.
Ya kan bisa terpenuhi.
Nah, ini saya ingin tentunya tidak tahu terpenuhinya itu apakah dari uang pemerintah sendiri.
Atau dari pihak-pihak non pemerintah.
Itu yang perlu dikaji lebih lanjut.
Yang ketiga tentunya adalah persepsi dari masyarakat mengenai kualitas.
Pemerintah mesti menjamin semua vaksin yang diberikan kepada rakyat kualitasnya sama.
Karena kalau tidak bisa.
Beranggapan wah ini vaksin yang dibeli oleh pihak A lebih bagus dari yang diberikan oleh pemerintah.
Ini yang harus diluruskan.
Untuk itu syarat-syarat peraturan mengenai vaksin tadi memang harus ditegakkan.
Bu Nadia, kabarnya kan memang kalau nanti sudah dilaksanakan vaksin gotong royong.
Ataupun vaksinasi mandiri ini.
Barangnya atau vaksinnya akan berbeda dengan yang sudah diberikan oleh pemerintah.
Yang gratis tadi itu.
Nah, seperti yang tadi Pak Hari ditanyakan.
Ini soal kualitas vaksinnya apakah bisa dipastikan seperti apa?
Kemudian vaksin apa nanti yang akan diberikan dalam untuk vaksinasi mandiri atau gotong royong?
Yang pasti adalah tentunya vaksin-vaksin yang ada di dalam listnya WHO ya.
Itu yang pertama.
Dan kedua adalah tentunya nanti vaksin ini akan di.
Dikaji lebih lanjut oleh Badan POM terkait efikasi keamanan.
Jadi tetap semua vaksin yang akan datang dan digunakan itu mendapatkan izin edar daripada Badan POM.
Dan tentunya kalau kita melihat dari proses yang ditempuh oleh Badan POM.
Ini tentunya sudah melihat kualitas daripada vaksin tersebut.
Jadi tetap akan diefikasi kemudian sesuai dengan list-list yang dari WHO.
Nah, ini vaksinnya berbedakah dengan yang dibagikan secara gratis?
Atau seperti apa, Bu?
Ya, tentunya untuk kita menjamin ya bahwa apa yang sudah dialokasikan dalam vaksin program pemerintah.
Ini tidak berkurang ya sebagai akibat tentunya vaksin.
Jadi memang salah satunya adalah merek dan jenis vaksin yang akan digunakan dalam vaksinasi gotong royong ini.
Harus berbeda dengan merek dan jenis vaksin yang digunakan di dalam program pemerintah ya.
Artinya di luar dari saat ini yang vaksin yang sudah pasti akan digunakan.
Itu adalah Sinovac, kemudian vaksin COVID-19.
19 yang buatan Bio Farma, kemudian ada vaksin AstraZeneca dan ada vaksin Pfizer serta Pfizer Novavax.
Baik, saya akan ke Bu Sinta.
Bu Sinta, kalau kita tahu kan bahwa Kadin termasuk pihak yang mengusulkan adanya vaksin gotong royong ini.
Boleh disampaikan Bu, apa pertimbangannya mengusulkan ini?
Dan apa tanggapan ketika ini tampaknya sudah dapat lampu hijau dari Presiden Joko Widodo?
Tapi dijawabkan nanti Bu Sinta, kita break terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, kita lanjutkan diskusi mengenai lampu hijau vaksinasi mandiri oleh pemerintah.
Saya ke Bu Sinta.
Bu Sinta sebagai pihak yang mengusulkan juga dibuatnya atau diadakannya vaksin gotong royong atau vaksin mandiri ini.
Apa yang sebetulnya ingin dicapai, Bu, ketika mengusulkan
Ya untuk bisa menormalisasi situasi saat ini, kondisi ekonomi adalah dengan pengendalian pandemi.
Oke, silakan Bu Sinta.
Jadi ya maaf. Jadi dengan pengendalian pandemi.
Dan kami lihat memang pengendalian pandemi saat ini dengan kondisi yang ada, walaupun sudah ada protokol kesehatan dan segala.
Itu masih sulit untuk bisa dikendalikan.
Makanya vaksinasi menjadi game changer yang paling penting pada saat ini untuk bisa kita mengendalikan pandemi ini.
Nah, untuk itu kami melihat dari perusahaan bagaimana caranya pelaku usaha bisa berpartisipasi atau berkontribusi dalam membantu percepatan pencapaian herd immunity itu tadi.
Jadi sekitar 180 juta orang ya, berarti itu kan tidak mudah gitu.
Dan kita mau ini bisa dicapai secepatnya.
Untuk itu kami merasa perlu ada juga peran serta daripada pelaku usaha untuk membantu hal ini.
Nah, di situlah ide vaksinasi gotong royong kemudian bermula, di mana perusahaan bisa membeli vaksin dari pemerintah untuk karyawannya gitu.
Jadi nanti karyawan itu.
Diberikan gratis oleh perusahaan.
Jadi perusahaan yang bertanggung jawab untuk pemberian vaksinasi ini.
Nah, memang kalau dilihat dari segi biaya yang dikeluarkan perusahaan saat ini kalau tidak bisa dikendalikan dengan terus-menerus tes dan lain-lain itu juga sudah tinggi gitu.
Jadi kami menanyakan dan banyak sekali perusahaan yang tertarik sampai dengan hari ini adalah untuk bisa bagaimana nih mencari solusi untuk bisa memutus mata rantai ini gitu loh.
Makanya mereka siap untuk mau berpartisipasi. Nah, tugas Kadin saat ini adalah melakukan pendataan perusahaan-perusahaan yang tertarik untuk berpartisipasi dalam program ini.
Tentu saja ini sukarela, jadi tidak dipaksakan, ini sebuah opsi.
Ada banyak perusahaan yang sudah terdampak karena COVID itu tidak ada kemampuan.
Jadi mereka tetap harus mengikuti program vaksinasi gratis.
Tapi bagi perusahaan yang berminat itu mereka bisa mengikuti.

aku sudah sudah mengikuti

Mendata.

aku sudah sudah mengikuti
Perusahaan yang bermimpi.
aku sudah sudah mengikuti

oke jadi sementara kalau yang saya dengar sudah tiga an lebih yang mendaftar
Seperti apa untuk pendataannya sampai dengan malam hari ini, Bu Sinta?
Sampai dengan saat ini sudah lebih dari 5.700.
Oke, sudah lima.
Jadi memang cepat sekali ya.
Dan ini sebenarnya kami sudah mau tutup tahap pertama.
tapi ini masih ada yang masih diberikan

Terus, jadi kami masih buka sampai besok.
Oke, seperti yang tadi disampaikan oleh
Pak Haryadi, vaksinasi mandiri.
Ini juga bukannya tanpa.
kendala ataupun tanpa
Tantangan. Misalnya soal pengadaan.
Yang harus dipastikan. Nah, ini kan juga artinya.
Kadin sebagai yang juga meminta.
Atau mengusulkan ini kan juga tentu.
Kita melihat juga.
Bagaimana kesediaan dari
Supply-nya itu bagaimana Bu Sita tanggapan Anda?
Ya, jadi pada saat ini.
Memang supply karena ini emergency.
Ya. Jadi dengan kata
Lain pengadaan daripada vaksin.
Hanya bisa dilakukan oleh pemerintah. Jadi dalam
Kaitan ini import itu kan hanya boleh dilakukan.
Oleh Bio Farma ya pada saat ini. Jadi.
Kami bisa menerima bahwa kondisi itu.
Yang harus dilakukan. Jadi.
Kami menunggu sekarang.
Aturan pelaksanaan daripada.
Gotong royong ini seperti apa. Jadi.
Kan sebenarnya payungnya di Perpres 14.
Itu kemarin sudah ada.
Nanti tinggal aturan pelaksanaan untuk.
Gotong royong keluar dari.
Sebenarnya dari dunia usaha.
Swasta juga siap.
Untuk membantu baik itu dari segi
Logistik, distribusi, dan lain-lain.
Karena kami tahu bahwa memang.
Cold chain juga adalah satu masalah.
Jaringan cold chain ini satu masalah penting.
Dan beberapa perusahaan swasta.
Memiliki jaringan itu. Jadi kami
Juga terbuka kalau bisa.
Membantu mendukung ya.
Berpartisipasi bagaimana caranya untuk bisa.
Bisa berjalan dengan.
Baik dan sukses. Oke, Pak Haryadi.
Kalau kita lihat tadi soal kualitas.
Sudah dijawab, soal pengadaannya juga sudah.
Didiskusikan. Tapi melihat.
Beberapa pendapat dari sejumlah
Pakar dan juga epidemiolog yang.
Mengatakan justru vaksinasi mandiri ini.
Kontraproduktif dengan program pemerintah saat ini.
Apa yang dikhawatirkan? Apa problemnya, Prof?
Ya, saya ingin mendapatkan.
Semacam kepastian bahwa.
Itu akan mendapatkan fasilitas.
Vaksinasi gratis. Ini yang pertama dulu.
Oke. Kemudian yang kedua.
Semua rakyat Indonesia.
Yang mendapatkan vaksinasi gratis tadi.
Mendapatkan vaksin dengan kualitas.
Tadi disampaikan oleh Ibu Nadia.
Ya kan, yang itu memenuhi standar.
WHO, dan itu nanti tentunya semuanya.
Akan melalui proses Badan POM.
Untuk emergency use-nya.
Tetap melalui prosedur itu tadi.
Berarti vaksin yang akan.
Beredar di Indonesia.
Siapa pun yang membeli.
Itu memenuhi syarat-syarat.
Dari segi keamanan.
Ya kan? Jadi sekarang.
Marilah kalau kita bisa.
Menyepakati itu sehingga akhirnya untuk.
Konsumen dalam hal ini untuk para penerima.
Vaksin tidak ada bedanya.
Saya tadi sedikit agak tergelitik.
Dengan istilah masih vaksin gratis.
Seakan-akan mandiri itu tidak gratis.
Di sudut masyarakat.
Semua harus menerima gratis.
Dan ini sudah.
Dinyatakan oleh pemerintah bahwa.
Pak Presiden mengatakan.
Semua rakyat akan terima gratis.
Baik, Pak Haryadi, maaf saya potong, Pak.
Anda menakutkan atau mengkhawatirkan.
Jangan-jangan definisi vaksin.
Mandiri ini nanti vaksin mandiri justru
Berujung terhadap proses jual beli.
Sehingga ada masyarakat yang mampu.
Membeli, dia punya uang, dia bisa akses.
Yang tidak punya ya mohon maaf.
Terima keadaan begitu maksud Anda?
Saya yang takutnya kalau nanti.
Atau berapa kelompok.
Karena dia mampu membeli.
Maka dia akan membeli.
Sedangkan yang lainnya.
Tetap mengikuti program pemerintah.
Ini yang harus dihindari.
Semua tidak boleh ada.
Pembelian oleh rakyat.
Pembelian vaksin. Jadi makanya.
Sejak awal saya mengatakan.
Mandiri atau gotong royong itu di aspek pengadaannya.
Mungkin menjadi pertimbangan.
Dengan berbagai syarat.
Tapi di tingkat konsumen, di tingkat pemakai,
Harus tidak ada perbedaan.
Oke, Bu Nadia, ada kekhawatiran, Bu.
Jadi melompati antrian yang sudah ada.
Saat ini sedang ada program vaksinasi.
Tahap 1, 2, 3, tapi tiba-tiba.
Ada program juga misalnya vaksinasi mandiri.
Misalnya nanti sudah jalan dengan.
Aturan turunan dari perpresnya.
Nah, ini bagaimana memastikan bahwa
Vaksinasi mandiri atau vaksin gotong royong ini.
Tidak akan mengganggu proses.
Vaksin gratis atau vaksin yang
Tengah dilakukan oleh pemerintah saat ini?
Ya, yang pertama.
Beberapa rambu-rambu yang.
Hampir pastikan ya.
Untuk ada di dalam petunjuk teknis ini.
Yang pertama bahwa pelaksanaan.
Dilakukan di fasilitas pelayanan.
Kesehatan pemerintah. Dan.
Mungkin ya untuk tidak.
Bersamaan dengan fasilitas.
Pelayanan kesehatan swasta yang memang sudah.
Memberikan vaksinasi untuk.
Pemerintah. Nah, yang kedua.
Untuk pelaksanaannya sendiri tadi.
Seperti disampaikan untuk proses distribusi.
Penyimpanan ini juga.
Akan dikelola langsung oleh.
Perusahaan tersebut bersama dengan.
Bio Farma. Sehingga jadi dipastikan bahwa.
Tidak akan mengganggu.
Jalannya atau pelaksanaan.
Dari vaksinasi program pemerintah.
Nah, di sisi lain tentunya.
Kalau jump to queue.
pemberian vaksinasi pada masyarakat.
Umum lainnya ya. Jadi tidak akan.
Mungkin dalam jangka.
Waktu dekat untuk pelaksanaan. Jadi tidak akan jump to the
Jump the queue ya.
Iya, jadi kita akan selesaikan dulu.
Petugas kesehatan yang saat ini.
Hampir sedikit lagi.
Sesuai target 1,48 juta.
Memulai dengan pemberi pelayanan.
Publik yang tentunya juga.
Harapan kita pada bulan April.
Segera kita selesaikan dan baru kita.
Mulai kepada masyarakat.
Dan vaksin gotong royong.
Nah, terkait tadi yang disampaikan oleh Pak.
Haryadi, jangan sampai.
Kemudian nanti vaksin ini.
Justru ada orang yang mampu.
Punya uang dia bisa beli, tapi yang
Tidak, akhirnya juga ya harus mengikuti.
Vaksin gratis atau masih menunggu?
Atau bahkan mungkin tidak divaksin. Bagaimana Bu Nadia?
Nah, ini tadi.
Vaksin gotong royong ditujukan.
Kepada korporasi ya.
Tadi Bu Sinta juga sudah sampaikan.
Bahwa vaksin ini hanya akan diberikan kepada
perusahaan yang kemudian.
Perusahaan ini akan memberikan.
Vaksin ini kepada karyawannya.
Dan juga seluruh.
Mungkin buruh yang ada di sana.
Jadi perusahaan-perusahaan padat karya.
Oke, Bu Sinta ini.
Sekali lagi menegaskan ya Bu, ini artinya akan diberikan
Korporasi tidak untuk diperjualbelikan atau bagaimana? Karena
Karena kalau dari
Pak Ruslan kan mengatakan jangan sampai ini harganya mahal-mahal lah.
Kalau bisa di bawah 500 ribu.
Jangan sampai sejuta, nah itu gimana?
Tuh, Bu Sinta? Itu kan.
Perusahaan. Oke, untuk korporasinya ya. Jawab itu perusahaannya.
Karyawan itu semua.
Jadi ini kan untuk juga.
Meringankan beban ya. Jadi dengan kata lain.
Pemerintah, APBN pemerintah kan presiden mengatakan gitu.
Jadi ada kontribusi swasta.
Jadi di sini yang.
Karyawannya sendiri itu nggak boleh di.
Jadi itu benar-benar semua gratis.
Jadi perusahaannya yang harus bertanggung jawab.
Lagi-lagi ini ke korporasi.
Kemudian nanti akan perusahaan yang akan bertanggung jawab.
Kalau kemudian tadi Anda mengatakan ada.
Tinggal menunggu aturan pelaksanaan dari Perpres.
Yang diharapkan dari.
Perpresnya seperti apa nanti?
Untuk aturan turunannya, Bu Sinta.
Ya, kalau Perpres kan memang sudah ada.
Jadi aturan pelaksanaan.
Gotong royong ini untuk memberikan.
Kejelasan bagaimana nanti.
Pelaksanaannya. Bagaimana nanti
Pengadaannya itu kan semua.
Apa jenisnya, berapa harganya.
Itu semua kan harus datang dari.
Pemerintah gitu. Jadi kami
Hanya bisa menunggu pada saat ini.
Kami sudah mendata perusahaan yang.
Pelaksanaan dan mekanismenya seperti apa.
Ya harus nunggu aturan dari pemerintah.
Jadi ini sekali lagi.
Tujuannya ini kan hanya untuk
Jadi kewajiban pemerintah.
Untuk penyediaan vaksin itu tetap harus ada.
Di pemerintah gitu. Ini kami hanya.
Ketika mulai ada informasi.
Presiden tampaknya sudah memberikan lampu hijau.
Untuk vaksinasi mandiri, bahkan mungkin nanti di akhir.
Februari atau nanti di bulan Maret. Tanggapan Anda
Seperti apa, Bu Sinta?
Ya, kami menyambut dengan baik.
Saya rasa seperti yang saya katakan lebih cepat.
Menyeluruh selesai, lebih baik buat.
Kita semua gitu. Yang tadi.
Dikatakan Pak Hari.
Itu bukan hanya soal gratis mandiri.
Kita harus cepat selesai.
Karena dampaknya sangat.
Negatif ya kalau kita.
Buat pemulihan ekonomi kita bicara.
Pemulihan ekonomi, minta insentif, minta segala itu.
Percuma kalau kita tidak bisa.
Mengendalikan pandeminya. Jadi ini yang.
Oke, Pak Haryadi, ada.
Tambahan, Pak, dari Anda.
Ya, saya mengacu.
Pada beberapa minggu.
Yang lalu ada statement bahwa.
Pemerintah kalau tadi isunya.
Adalah mengenai pengadaannya.
Di mana lalu sekarang ada.
Partisipasi dari pihak swasta untuk
Mengadakan itu artinya.
Berbagi beban. Padahal.
Pemerintah sudah pernah membuat pernyataan.
Pemerintah sudah memiliki sumber.
Daya untuk membeli.
Semua vaksin yang diperlukan.
Yang tadi. Nah, ini yang.
Saya pegang. Jadi sesungguhnya.
Akan mengadakan vaksin tadi.
Kali dua. Jadi 4.
Persoalannya adalah untuk pemerintah.
Adalah bahwa barang itu.
Ternyata memang datangnya bertahap.
Saya garis bawahi bukan soal.
Duitnya tidak ada.
Pemerintah punya duitnya.
Barang yang dibeli itu yang sekarang.
Ternyata berebut antar negara.
Dari pihak swasta untuk.
Dan sudah ada jaminan bahwa itu nanti gratis.
Persoalannya barang yang dibeli itu sekarang.
Dan ini mau tidak mau kita harus.
Semacam ini. Apakah mungkin
Pihak swasta tadi punya akses.
Pada sumber pabrik tertentu untuk.
Langsung ini menjadi.
Pertanyaan yang harus.
Tetap menjadi apakah.
Di dalam koridor peraturan pemerintah.
Keamanan, menjamin efektivitasnya.
sebagainya tadi.
Jadi yang Anda baca dari pernyataan pemerintah yang di awal.
Ini pemerintah sendiri yang mengadakan.
Tapi kemudian sekarang butuh partisipasi swasta.
Apa yang Anda baca, Pak Haryadi?
Ya, saya kembali melihatnya bahwa.
Kemungkinan bahwa memang.
Dalam rangka mempercepat.
Maka mungkin membutuhkan.
Peran swasta. Tetapi.
Saya masih ingin mendapatkan.
Kejelasan dari pihak pemerintah.
Apakah memang pemerintah tidak mampu?
Kalau misalnya pemerintah tidak mau beli sendiri pun.
Ya kan, dengan jumlah yang
Besar dan itu partisipasi makanya.
Disebut vaksin gotong royong itu menurut saya.
Adalah sesuatu yang.
Dengan syarat tadi saya menggaris.
Bahwa yang pertama adalah gratis.
Kualitasnya equal, tidak ada perbedaan.
Vaksin tadi, sehingga tidak ada terjadi.
Kekhawatiran bahwa terjadi.
Diskriminasi antara kaya dan miskin.
Oke, nanti dijawab oleh Bu Nadia.
Apakah pemerintah tidak mampu untuk beli sendiri?
Sehingga butuh partisipasi dari pihak swasta.
Kita akan break, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, kita lanjutkan.
Dialog mengenai vaksinasi mandiri.
Sudah banyak tadi sudah kita bahas soal kualitas.
Soal kemudian gratisnya atau tidak.
Soal korporasi yang.
Saya ke Bu Nadia. Bu, pertanyaan yang
Menggelitik dari Pak Haryadi.
Apakah pemerintah tidak mampu beli sendiri?
Sampai kemudian membuka opsi ada.
Partisipasi dari pihak lain.
Kalau dikatakan mampu tidak mampu.
Untuk membeli vaksin ini.
Dan juga kita ketahui bahwa.
Ini adalah program prioritas sehingga.
Anggaran-anggaran lain yang memang bukan prioritas.
Diarahkan untuk memenuhi prioritas.
Utama kita ini untuk keluar dari pandemi.
COVID-19. Tetapi kalau
Dengan adanya partisipasi dari.
Dunia usaha ini.
Berarti kan kebutuhan anggaran itu.
Mungkin akan sedikit berkurang dan ini kita bisa.
Gunakan untuk hal-hal lain tentunya.
Untuk pos-pos baik itu kesehatan misalnya.
Pengobatan ataupun juga untuk.
Ataupun untuk stimulus stimulus ekonomi.
Ini memungkinkan untuk.
Mengalihkan anggaran ini. Oke.
Jadi ada keuntungan.
Meringankan APBN misalnya begitu ya Bu Nadia?
Oke, nah ketika.
Ini kan tengah ditunggu juga, Bu Nadia.
Oleh semua pihak bagaimana rencana vaksin.
Gotong royong, termasuk juga Bu Sinta tadi juga menunggu.
Bagaimana aturan pelaksanaannya. Nah, apa-apa
Saja yang nanti akan disiapkan kira-kira?
Targetnya mungkin juga tidak akan lama.
Karena semakin cepat mungkin jatuhnya.
Akan semakin baik. Nah, itu bagaimana, Bu?
Kami Kementerian Kesehatan.
Dan kemudian mendengarkan berbagai.
Masukan dari berbagai pihak ya.
Terutama terakhir Bapak Menteri Kesehatan.
Berkonsultasi dengan KPK.
Untuk mengantisipasi kemungkinan-kemungkinan.
Potensi-potensi komersialisme ya.
Tentunya masukan dari KPK ini.
Sudah disepakati dengan Kementerian Kesehatan.
Dalam nanti kami menyusun.
Kebijakan terkait pelaksanaan.
Dan nanti pun kalau.
Petunjuk teknis ini ataupun.
Permenkes ini.
Selesai, tentunya kami akan konsultasikan.
Kembali juga kepada KPK.
Untuk tadi ya, melihat apakah
Komersialisasi juga sudah diadres.
Terjadi potensi ini di kemudian hari.
Oke, Pak Haryadi, menurut
Anda apa yang perlu diperhatikan pemerintah ketika
Nanti membuat aturan turunan terkait dengan.
Vaksinasi mandiri atau
Ya, pertama adalah pemahaman.
Masyarakat. Karena sekarang ini.
Jadi pemerintah memang harus.
Memberikan jaminan kepada masyarakat.
Semua penerima vaksin tadi.
Apakah dia rakyat biasa atau
Karyawan suatu perusahaan swasta atau seorang.
Manajer, dia akan tetap menerima.
Dengan gratis. Yang pertama.
Jadi tidak ada perbedaan.
Si kaya dan si miskin. Yang kedua,
Semua rakyat yang menerima vaksin.
Tadi menerima vaksin dengan.
Kualitas yang sama.
Dan semua harus melalui.
Rilis dari Badan POM tadi.
Artinya kalau itu yang terjadi.
Maka kekhawatiran kita terjadinya.
Ada pakai harga tinggi dan sebagainya.
Itu untuk masyarakat jadi.
Ini yang perlu diyakinkan pada masyarakat.
Karena kalau tidak, masyarakat.
Akan jadi resah. Seakan-akan.
Karyawan perusahaan itu akan mendapatkan.
Lebih baik dari rakyat biasa. Padahal itu.
Sebenarnya tidak boleh terjadi semacam itu.
Komentar saya demikian, Pak.
Tapi menurut Anda apakah
Vaksinasi mandiri atau gotong royong ini.
Memang perlu untuk dilanjutkan.
Alasan pemerintah tadi yang disampaikan.
Oleh Bu Nadia adalah bukannya.
Tidak mampu, tetapi dengan
Adanya peran swasta tadi, maka.
Alokasi APBN yang.
Tadinya mau beli vaksin.
Sekarang barangkali bisa ada realokasi.
Untuk kegiatan-kegiatan penanganan pandemi ini.
Juga. Karena penanganan pandemi ini.
Bukan hanya vaksinasi saja. Dan itu.
Membutuhkan biaya yang cukup besar.
Seperti kita tahu ada kontak tracing.
Dan sebagainya itu membutuhkan biaya juga.
Jadi kembali untuk
Serta sosialisasi kepada masyarakat itu.
Oke baik, Bu Nadia, ini kan ada target 70.
Agar tercipta herd immunity ya. Nah, ini.
Skemanya kalau kita bicara soal
Vaksinasi ke depan seperti apa, apalagi ketika
Nanti muncul pelibatan.
Dari pihak swasta.
Untuk membuat atau mengadakan.
Ya, jadi sesuai dengan
Peta jalan kita ya, kita akan tetap.
Menyelesaikan yang tahap.
Terdepan ini. Dan nanti.
Regulasi ini keluar kan tentunya perlu.
Persiapan persiapan lainnya ya.
Terutama kalau kita bicara mengenai
Pengadaan, distribusi, dan pelaksanaannya.
Artinya akan diserahkan kepada.
Artinya Kementerian Kesehatan tidak akan.
Ikut campur dalam hal ini.
Dan dalam pelaksanaannya.
Tentunya ini akan membutuhkan.
Waktu untuk persiapannya sehingga.
Kita pasti akan melihat.
Ini akan bersamaan dengan.
pemberian vaksin kepada masyarakat seperti itu.
Dan Mas Rehat.
Satu lagi bahwa walaupun.
Pengadaan, distribusi maupun
Pelaksanaannya ini akan.
Kita serahkan sepenuhnya kepada.
Pihak swasta ya dalam hal ini.
Perusahaan, tetapi untuk
Pengelolaan data itu tetap satu.
Jadi tetap akan masuk ke dalam data.
Satu data vaksinasi.
COVID-19. Oke, pengelolaan data.
Pelaksanaan tadi sudah kita banyak bahas.
Bagaimana dengan pengawasannya, Bu Nadia?
Pengawasan kalau nantinya ini benar benar.
Dilakukan dan diserahkan juga ke pihak.
Korporasi, pengawasan terhadap
Vaksinasi ini seperti apa?
Untuk pengawasan tentunya.
Itu akan menjadi tanggung jawab.
Kementerian Kesehatan dan juga Badan POM.
Kalau Badan POM nanti akan.
Berbicara mengenai keamanan.
Dilaksanakan oleh Badan POM.
Bersama juga Kementerian Kesehatan.
Oke, baik. Bu Sinta, ada tambahan dari
Jadi memang kami.
Mengharapkan segera peraturan.
Pelaksanaannya bisa keluar karena.
Seperti tadi disampaikan juga, jadi perlu.
Persiapan yang matang dan perlu waktu.
Ini bisa segera diselesaikan.
Dan juga kami.
Mengimbau bahwa pada akhirnya.
Daripada ini semua adalah supaya kita bisa.
Herd immunity tadi gitu. Karena ini yang
Menjadi tolak ukur yang sangat penting.
Buat kita bersama-sama. Jadi saya pikir.
Kita kedepankan karena pada akhirnya pada
Situasi seperti ini.
Kita tidak bisa memikirkan diri kita sendiri.
Bisa mencapai herd immunity.
Yang ditargetkan. Oke, baik.
Terakhir saya ke Pak Haryadi. Pak Haryadi,
Sudah banyak Pak yang sudah kita diskusikan tadi.
Soal kemudian pengadaannya.
Dan seperti apa pelibatan dari
Apakah dengan kemudian.
Adanya nanti vaksin mandiri.
Akan lebih mudah tercapai.
Saya belum bisa membayangkan.
Kalau itu bisa.
Terjadi percepatan hanya karena.
Adanya mekanisme vaksinasi.
Karena kembali lagi persoalannya.
Barangnya itu akan datang atau.
Akan available secara bertahap.
Kalau kita sepakat.
Pengadaan itu nanti untuk.
Impornya itulah melalui pintu.
Badan POM. Dan kita lihat dari
Skema yang disajikan oleh pemerintah bahwa.
Pada tahap sekian ada.
Sekian juta dosis, sekian dosis itu.
Bukan karena nggak ada duitnya, tapi
Karena yang barangnya yang mau dibeli itu yang.
Datang itu yang memang bertahap.
Menggarisbawahi bahwa pencapaian 70%
Bukan karena melalui vaksin mandiri atau vaksin.
Gotong royong, tapi lebih pada.
Kita ada pasar.
Yang menyediakan vaksin.
Sesuai dengan yang kita butuhkan.
Dalam waktu cepat. Kalau
Tersedia vaksin itu, maka dengan cepat.
Kita bisa membeli, maka kita akan menyelesaikan.
Itu lebih cepat. Tapi kalau ternyata
Barangnya tidak ada, maka itu.
Kembali mau tidak mau kita terpaksa.
Melakukan pentahapan tadi.
Dan memang saya setuju prinsipnya.
Adalah kita harus secepat mungkin.
Kedua adalah kalau barangnya ada.
Menjangkau orangnya ini.
Oleh pihak swasta karena
Karyawannya ngumpul di satu pabrik.
Satu perusahaan lebih mudah.
Mengcover mereka. Oke. Begitu. Baik.
Bu Nadia terakhir sekali lagi menjawab.
Soal pengadaan barangnya ini mungkin.
Bukan urusannya bukan soal uangnya ada atau
Tidak, tapi barangnya yang juga diburu oleh.
Banyak negara, tidak hanya Indonesia.
Masukan KPK juga ini ya bahwa.
Importir itu harus satu supaya memastikan.
Nanti tidak ada.
Pertama ya vaksin palsu, yang kedua.
Memastikan bahwa jumlah yang.
Untuk program pemerintah itu tetap.
Tidak akan terganggu dengan adanya.
Vaksin gotong royong ini. Dan kemudian.
Tentunya dalam hal ini kami.
Juga akan meregulasi ya terkait batas.
Atas dari harga vaksin yang akan dijual.
Misalnya oleh Bio Farma kepada.
Perusahaan. Jadi memang.
Bio Farma yang harus bekerja keras ini untuk bisa.
Dan menegosiasikan untuk bisa memenuhi.
Kebutuhan. Oke, baik. Diskusi yang
Sangat menarik Bu Nadia, Bu Sinta.
Pak Haryadi, mari kita akan lihat bagaimana.
Program ini akan berjalan. Ada.
Banyak sekali tadi catatan dan juga.
Tantangan yang harus.
Dihadapi menuju vaksinasi mandiri dan juga.
Ataupun gotong royong ini, tapi mari kita lihat seperti apa.
Kemudian pelaksanaannya oleh pemerintah.
Terima kasih banyak Bu Nadia, Bu Sinta.
Pak Haryadi, terima kasih banyak, sehat selalu.
Terima kasih. Selamat malam.
Semuanya. Selamat malam Bu Nadia, Bu Sinta.
Bu Sinta, Pak Haryadi. Sampai ketemu.
Baik, kami akan segera kembali dengan sejumlah informasi.
Lain tetap di CNN Indonesia Newscast.